Migrasi masyarakat dari ruang fisik ke ruang digital kini menjadi fokus digitalisasi nasional.
Salah satunya dengan menghadirkan generasi kelima jaringan internet atau 5G.
G sendiri unggul di bidang kecepatan transmisi data yang diklaim hingga 10 kali lipat.
Serta latensi yang rendah yang berkaitan dengan transmisi dan pergerakan data.
Dirjen PPI Kemenkominfo telah mengeluarkan surat keterangan layak operasi layanan operasi kepada PT Telkomsel pada 21 Mei.
Setelah sebelumnya PT Telkomsel melaksanakan uji layak operasi sesuai aturan Kemenkominfo pada 19 hingga 21 Mei 2022.
Uji laik tersebut berkaitan dengan pengujian teknis atas sarana dan prasarana jaringan 5G.
Dan pada Kamis sore, serentak 6 lokasi di Jakarta.
Berkesempatan menjadi yang pertama menikmati jaringan 5G. Teknologi 5G termasuk ke dalam perubahan teknologi baru yang didasarkan pada spesifikasi International Mobile Telecommunication 2020. Maka Indonesia ya menjadi negara yang on board 5G. Bergabung bersama dengan tidak banyak negara di dunia yang saat ini sudah mengimplementasi.

Indonesia. Nantinya 5G dapat digunakan secara terbatas dan bertahap di wilayah Jabodetabek, Solo, Medan, Balikpapan, Denpasar, Batam, Surabaya, Makassar, dan Bandung.